Gitu, tapi jatuhnya di
Bukan, dengarnya sampai di desa-desa. Oh.
Suaranya keras sekali, Bu.
Berarti sempat meledak ya, Bu?
meledaknya di atas atau sudah sampai bawah
Katanya sih di atas.